Dan selain desain, Bank Indonesia juga sering menambah pengamanan pada uang rupiah untuk mencegah beredarnya uang palsu.
Salah satu unsur pengaman yang digunakan Bank Indonesia sejak 1995 adalah recto verso, yaitu gambar saling isi.
Teknik cetak khusus ini membuat gambar yang saling membelakangi menjadi gambar utuh.
Dan ini kalau kita perhatikan seperti apa sebenarnya fitur pengamanan yang diletakkan gambar recto verso ini.
Kalau Anda melihat di bagian belakang yang ada gambar gedung DPR MPR.
Sementara bagian ini juga ada di bagian muka gambar pahlawan Presiden Soekarno juga ada gambar recto verso.
Dan tidak hanya uang Rp100.000, memang sejumlah uang pecahan lain.
Baik itu Rp50.000, Rp10.000, Rp20.000, dan juga Rp5.000 memiliki kode simbol recto verso ini.
Untuk melihat saling isi dan ini memang ditujukan untuk mencegah pemalsuan.
Dan itu dia fitur pengaman.
Yang pertama, bagaimana dengan fitur pengamanan berikutnya?
Kita akan melihat lebih dekat lagi.
Kalau tadi kita melihat seperti apa sebenarnya Recto Verso dan masih ada fitur pengamanan lain.
Salah satunya ialah watermark ataupun tanda air.
Dan gambar yang ada di dalam pengamanan ini hanya bisa terlihat jika diterawang ke arah cahaya.
Jadi ini mungkin Anda nanti akan melihat jika menggunakan senter atau Anda arahkan ke arah cahaya.
Mungkin Anda juga familiar dengan kata-kata.
Dilihat, diraba, diterawang seperti itu.
Ini dia akan terlihat seperti itu watermark yang ada di uang tersebut.
Tidak hanya uang Rp100.000, hampir keseluruhan uang kertas, bahkan uang Rp1.000 pun memiliki simbol watermark.
Dan ini memang sepertinya menyulitkan jika ada pemalsuan uang.
Dan tentu saja Anda membutuhkan ketelitian dan juga kesabaran jika menerima uang untuk mengecek apakah uang tersebut palsu ataukah uang asli.
Dan yang ketiga, fitur pengamanan yang dimiliki oleh Bank Indonesia ialah bank pengaman.
Maksud saya benang pengaman.
Benang pengaman ini biasanya ditanam atau dianyam secara vertikal seperti itu.
Ini kalau Anda perhatikan biasanya ini warnanya memang berwarna silver seperti itu.
Terlihat kalau di uang Rp20.000 Anda akan melihat seperti ini.
Ini sebenarnya benang pengaman dan ini juga difungsikan untuk mencegah pemalsuan uang.
Dan ini memang sejauh ini cukup berhasil walaupun sejumlah kasus pemalsuan uang masih terjadi.
Ini memang membutuhkan perhatian masyarakat untuk lebih mengenal fitur pengaman apa saja yang ada.
Pada uang asli mereka.
Dan fitur pengamanan yang keempat yaitu tulisan mikro.
Ini tulisan berukuran sangat kecil yang hanya dapat dilihat dengan kaca pembesar.
Memang untuk sejumlah tempat perbelanjaan mereka selain menggunakan sinar UV juga menggunakan kaca pembesar untuk melihat lebih detail lagi.
Ada tulisan-tulisan kecil, mungkin Anda bisa melihat.
Saya sendiri agak kesulitan melihat di sini ada angka kecil yang menunjukkan Rp10.000, Rp1.000, Rp2.000, Rp5.000.
Dan ini sebenarnya memang akan bisa dilihat tulisan mikro ini dengan menggunakan kaca pembesar.
Tidak, tadi sudah ada benang pengaman, tulisan mikro, watermark, recto verso.
Dan fitur pengaman selanjutnya, fitur pengaman kelima, yaitu tinta berubah warna.
Ini Anda perhatikan kalau di contohnya kami teknik ini diterapkan pada logo Bank Indonesia di sudut kanan bawah pada pecahan 20.000, 50.000, dan 100.000.
Logo ini berubah warna jika dilihat dari sudut pandang tertentu.
Ini tinta berubah warna ini akan berubah jika dilihat dari sudut pandang tertentu.
Terkadang berwarna ungu seperti ini.
Tapi juga jika diubah cara mengamatinya, dia akan berubah menjadi warna hijau.
Seperti itu tadi.
Dan selanjutnya ialah fitur pengamanan terakhir yang akan kami perlihatkan.
Dan juga mungkin sebenarnya selama ini Anda juga sudah tahu namun tidak begitu perhatian terhadap fitur-fitur pengaman tersebut.
Ini kalau dari uang Rp100.000 ada gambar tersembunyi.
Ini gambar tersembunyi kalau kita perhatikan uang Rp50.000 ini seperti ada penari.
Dan juga di uang Rp20.000 juga.
Ada fitur gambar tersembunyi lainnya.
Dan juga di sini ada fitur tersembunyi, ini hanya bisa dilihat dengan sinar ultraviolet seperti itu.
Jadi ini dia 6 fitur pengaman yang ada di uang yang diterbitkan oleh Bank Indonesia.
Jadi selalu ingat tanda-tanda pengaman ini agar Anda terhindar dari mendapatkan pemalsuan uang.
Dan kita tinggalkan informasi mengenai uang rupiah.
Ini walaupun memang di tengah masyarakat itu beredar bercandaan ataupun anekdot seperti itu.
Karena kesejahteraan baru dicapai.
Ketika uang proklamator berderet dalam dompet, bukan uang Pattimura seperti itu.
Tapi memang ini Anda harus butuh lebih detail lagi memahami seperti apa sebenarnya fitur pengaman.
Dan juga uang asli yang beredar di tengah kita.